Hampir 2 tahun peserta ibadah umroh di Indonesia harus menunda keberangkatan karena pandemi.
Meski akhir tahun lalu Arab Saudi sudah mulai membuka kesempatan beribadah umroh bagi jemaah dari berbagai negara.
Jemaah Indonesia belum mendapat kesempatan.
Penyebabnya jumlah kasus COVID di tanah air masih tinggi.
Selain itu, vaksin COVID yang banyak digunakan di Indonesia ketika itu belum diterima di Arab Saudi.
Akhir pekan kemarin, pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri menyampaikan
Ada kemungkinan akses bagi peserta umroh Indonesia akan segera dibuka.
Komite khusus di Kerajaan Saudi Arabia sedang bekerja saat ini.
Guna meminimalisir segala hambatan yang menghalangi kemungkinan tidak dapatnya jamaah umroh Indonesia untuk melakukan ibadah umroh.
Meski belum ada kepastian tanggal dan petunjuk teknis yang jelas,
Kabar ini disambut baik oleh calon peserta umroh. Ya, kami sangat senang sekali telah rencana akan dibukanya jamaah umroh Indonesia. Ini sudah kami tunggu sudah 2 tahun lebih. Saya calon jamaah umroh tahun 2019 yang nggak jadi berangkat. Sehingga
Berharap begitu dibukanya umroh, kami sekeluarga bisa dapat prioritas. Hal senada disampaikan oleh penyelenggara perjalanan umroh.
Yang sudah mulai mempersiapkan langkah-langkah awal sambil menunggu petunjuk teknis dari pemerintah.
Jadi saat ini kita lagi menunggu juklak teknis.
Syarat-syaratnya seperti apa.
Tetapi bocorannya yang pertama usia minimal 18 tahun.
Tetapi tidak ada batasan maksimalnya.
Bagus menurut kami.
Yang kedua, masih ada ketidakjelasan mengenai vaksin.
Pemerintah Saudi sementara ini sudah mengizinkan Sinovac, tetapi harus menggunakan dengan booster.
Dan kami melalui asosiasi dan lintas asosiasi sudah menyampaikan usulan kepada DPR RI.
Komisi 8 agar mendesak pemerintah agar membuatkan prioritas pemberian vaksin booster untuk calon jamaah umroh.
Dan alhamdulillah sudah ditanggapi oleh Kementerian Kesehatan.
Sedang dibuat juklak teknisnya.
Seperti apa nanti orang mau berangkat umroh itu akan mendapatkan vaksin boosternya.
Sebelum pandemi, tak kurang dari 95.000 peserta umroh asal Jawa Timur diberangkatkan setiap hari.
melalui satu ratus empat puluh juta peserta

Meski ibadah umroh ditiadakan karena pandemi,
Sebagian besar calon peserta tidak menarik dana yang sudah dibayarkan.
Agar tetap berada di antrean terdepan jika kesempatan beribadah dibuka kembali.
Masyarakat Jawa Timur sangat berharap untuk segera dibuka kembali.
Karena sebelum pandemi saja kita satu harinya itu sekitar 95 ribu lebih atau.
Atau mencapai 96 ribuan per hari yang daftar.
Kepingin segera dibuka karena sudah rindu sekali kepada tanah haram.
Makkah, Madinah untuk melaksanakan ibadah umroh.
Pemerintah melalui Kementerian Agama, Kementerian Kesehatan, dan Kementerian Luar Negeri.
Sedang bekerja sama menyusun petunjuk teknis pelaksanaan umroh bagi jemaah Indonesia.
Di antaranya mengejar kesesuaian vaksin dan masa karantina.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.